Kalau Anda pesan menu pindang, biasanya menu ini dimasak dengan beberapa proses.
Digoreng atau diasap dulu, baru kemudian direbus.
Yang pertama kita cicip dulu pindang gabus pucung di rumah makan kawasan Tapos, Depok, Jawa Barat ini.
Jangan datang kesiangan ya, soalnya menu favoritnya cepet banget ludesnya.
Makanan langka yang susah.
Ya, kalau gabus kalau hari Sabtu Minggu itu 40 kilo habis.
Kalau biasa paling 30, minimal 25. Seadanya ikannya aja.
Bumbu utama pindang gabus pucung ini adalah kluwek.
Sama dengan bumbunya rawon, tapi ditambahkan rempah lainnya seperti lengkuas, kunyit, jahe, daun salam, daun serai, daun jeruk, ketumbar, merica, cabai, dan bawang.
Pertama, goreng dulu ikan gabusnya yang sudah dibumbui.
Baru masukkan ke dalam panci.
yang berisi kuah pucung ini.
Kalau sudah mendidih, siap disajikan dan disantap.
Ini saya belum lepas masker aja.
Wangi dan aroma dari gabus pucung atau si pindangnya ini aja udah merangsek langsung ke dalam hidung saya.
Nah, karena sekarang saya makannya di luar, nggak di rumah, saya memutuskan untuk makan di dalam mobil supaya lebih aman dan menghindari kerumunan.
Kelihatannya kental, tapi kuahnya ini encer ketika masuk ke dalam mulut.
Terus kalau dari segi rasa, kerasa banget nih rempah-rempah pucungnya.
Ada gurihnya dan ada juga nih rasa asam-asamnya.
Terus yang saya suka karena sekarang saya makannya pakai ikan gabus, nggak berasa sama sekali tuh amisnya.
Dan dari dagingnya ini benar-benar empuk dan lembut banget.
Selain ikan, ada juga nih pindang kaki sapi dan pindang ayam, menu di rumah makan Haja Aliyah kawasan Cipete Utara, Jakarta Selatan.
Kalau mau cicip, disarankan untuk pesan beberapa hari sebelumnya nih. Soalnya sering banget kehabisan.
Kalau dia sehari sebelumnya harus pesan kalau kaki.
Nggak bisa dadakan gitu.
Kuah pindang di tempat ini dimasak dengan bumbu lengkap.
Mulai dari laos, jahe, kunyit, serai, daun salam, cabai merah, ketumbar, dan merica.
Sehingga menghasilkan warna kuning kecoklatan.
Bumbu dihaluskan lalu dioseng dan ditambahkan air.
Setelah mendidih, masukkan asam jawa bersama isian pilihannya.
Di rumah, semua menu makanan sudah saya panaskan nih.
Tentunya ditemenin sebakul nasi.
Biasanya kalau makan ayam kampung itu suka deg-degan gitu.
Takut kalau daging ayamnya ini alot.
Tapi kalau di sini dagingnya benar-benar lembut banget.
Nah, buat pindang kaki sapinya, ini bener-bener rasanya itu padu padannya enak banget.
Ada segernya ada.
Asemnya juga ada.
Nah, yang saya suka ketika kikilnya itu dikunyah, kenyal tapi nggak nyusahin.
Dan ketika ditelan, langsung bersih.
Nggak ada sisa lemak yang biasanya menempel di area dinding mulut saya.
Enak banget deh.
Menu pindang kaki sapi ini juga dikenal dengan sebutan sayur goreng asem kaki sapi.
Dibanderol seharga Rp40.000, Anda sudah puas menikmati kelezatannya.
Clarissa Aradia, Daud Thompson, Jakarta.